Ita Kurniawati, mahasiswi asal Kabupaten Nagan Raya Aceh,
Yang sedang melanjutkan pendidikan di jurusan Public Administration Wuhan University.
Terisolasi di asrama bersama 11 rekannya.
Keluarga hanya bisa berdoa supaya anaknya sehat dan terhindar dari wabah virus corona.
Kesedihan dan kekhawatiran keluarga bertambah saat Ita menceritakan suasana Wuhan yang mencekam karena semua aktivitas lumpuh.
Ita mengaku stok makanan saat ini mulai menipis.
Sebab selain mereka tak leluasa keluar rumah, sebagian toko tutup dan harganya juga jauh lebih mahal.
Saat ini pihak keluarga hanya bisa terus memberikan semangat kepada putrinya yang saat ini baru menjalankan masa studinya selama satu semester.
Ketakutan dia, sangat ketakutan. Sebenarnya stres sampai nggak bisa tidur. Udah makan tak? Enggak makan. Yang di supermarket lagi itu. Yang di supermarket lagi berdiri gitu, tiba-tiba roboh. Dia selalu kirim itu sama saya, itu kan.
Saya pokoknya berharap sama pemerintah, tolong anak saya bisa pulang secepatnya ya.
Orang tua Ita berharap pemerintah Indonesia dapat segera mengevakuasi anaknya dari kota Wuhan hingga situasi kembali normal. Lebih besar ada dianya.
Supriyadi, Nagan Raya, Aceh.